Kerjaan kamu sama kerjaan saya nggak jauh beda. Tapi saya ngelakuin semua itu pakai hati, Bayu. Saya nggak pernah merasa
Kalau saya harus mengambil hak dan kebahagiaan orang lain.
Apalagi sampai menindas orang yang nggak bersalah, Bayu.
Aduh, Randi ke mana sih?
Pergi tuh udah lama loh.
Jangan-jangan Pak Ferry ngapa-ngapain dia lagi.
Dia kan jahat.
Sya, kamu yang sabar.
Ya, Randy pasti.
Ini tuh udah gak wajar, Bu.
Randi tuh nggak balik-balik dari tadi.
Pokoknya aku nggak bisa tinggal diam di sini.
Aku nggak bisa nungguin dia di sini.
Aku harus nyusul Rani sekarang.
Kampung halaman kamu itu akan
Nah, kami-kami ini masih berbaik hati sama kamu.
Kami kasih kamu sampai 1 jam itu.
Sampai jam 1 itu.
Kalau memang sebelum jam 1.
Kamu mau dan rela melakukan apa yang kami inginkan.
Nah, kampung kamu selamat, baby.
Tapi, masih ada tapinya.
Kalau sampai jam 1 nggak ada kabar berita.
Nggak ada telepon, nggak ada SMS.
Nggak ada pager, nggak ada apa pun.
Hancur semua kampung kamu itu loh.
Alias menjadi sejarah.
Rata, raib, hilang.
Randi nggak akan ngelakuin apa pun yang kalian suruh.
Jadi sebaiknya kamu itu pulang aja dulu.
Sampai pusing dipikir.
Apa yang ingin kamu lakukan gitu loh.
Apa yang kamu ingin belain gitu loh.
Kalau nyesel itu datangnya belakangan.
Kalau yang datang duluan, Bu?
Pintunya masih tutup, tokonya belum buka.
Sekarang semua keputusan ada di tangan kamu.
Saya nggak akan ngebiarin kamu melakukan penggusuran di pemukiman itu, Bayu.
Kamu sadar nggak itu ilegal?
Dan saya tahu persis.
Kamu pasti mendapatkan sertifikat itu dengan cara nggak benar, kan?
Saya ini pengusaha.
Dan saya nggak tahu gimana cara mereka dapetin sertifikat itu.
Itu bukan urusan saya.
Nggak akan tinggal diam, Bayu.
Saya nggak akan ngebiarin semua usaha kamu untuk menggusur mereka.
Dan tidak ada pembangunan hotel baru kamu di sana.
Sebentar ya, Pak ya.
saya ke hospital
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
terus terang ya tristan
Saya masih heran loh sama kamu.
Kenapa kamu ngotot banget nantang saya ngegusur perkampungan itu?
Dan pengetahuan saya ya.
Di pemukiman itu kan.
Tempat tinggal saingan kamu.
Mestinya kamu berterima kasih sama saya.
Dan kamu bisa bebas ngedeketin wanita yang kamu cintai.
Dan tanpa kamu harus memikirkan saingan kamu itu nasibnya gimana.
Saya bukan tipe orang yang licik kayak kamu, Bayu.
Saya sama Randi emang bersaing.
Tapi saya nggak suka kalau ada orang lain ikut campur dalam persaingan saya.
Tapi saya lebih senang kalau saya bersaing secara fair.
Biar gimana pun.
Saya nggak akan pernah ngizinin kamu untuk membangun hotel di pemukiman itu.
Saya di sini bicara tentang kemanusiaan.
Banyak orang yang tinggal di sana.
Mereka nggak bersalah apa.
tapi mereka juga
Bukan cuma Randi, kan?
Kamu nggak usah munafik.
Kamu tahu kan cara kerja kita itu kayak gimana?
Kamu nggak usah ceramahin saya.
Saya tahu, Bayu.
Kita sama-sama pengusaha.
Kerjaan kamu sama kerjaan saya nggak jauh beda.
Tapi saya ngelakuin semua itu pakai hati, Bayu.
Saya nggak pernah merasa sukses kalau saya harus mengambil hak dan kebahagiaan orang lain.
Apalagi sampai menindas orang yang nggak bersalah, Bayu.
Semua masalah itu pasti ada jalan keluarnya kok.
Dan aku juga bakal bantuin kamu buat cari cara supaya perkampungan kamu nggak digusur.
Keputusannya ada di tangan kamu.
Kamu mau belain Tasya atau kamu mau menyelamatkan kampung kamu?
Aku punya ide, aku punya ide.
Ya, mudah-mudahan aja rencananya semua berjalan dengan lancar.
Tapi buat sekarang, aku harus balik ke tempat kamu dan ngasih tahu semua warga.
Sementara kamu harus beli beberapa barang.
Aku catat di tangan kamu ya, biar kamu nggak lupa. Oke?
Kok kamu tegang banget sih?
Oh, enggak beneran.
Ini gue beliin ya.
Hatiku kan tetap ada.
Dan hanya untukmu.
Tak ingin ada yang lain.
Cuma inginkan kau.
Kamu jangan sedih ya.
Allah itu maha adil kok.
Kalau dia kasih kamu cobaan.
Dia pasti bakalan kasih kamu jalan keluarnya.
Dan aku juga gak bakalan tinggal diam.
Aku akan bantuin kamu.
Kamu gak usah sedih.
Di dalam mimpiku.
Cintaku kan tetap ada.
aku jalan dulu ya
Akhir waktuku.
Menaruh banyak uang dalam rencana ini.
Dan saya bukan tipe orang yang suka dengan kegagalan.
Dan sekarang, Tristan udah ikut campur dalam proyek kita.
Dan dia akan mengusahakan berbagai macam cara.
Untuk menghancurkan rencana kita.
Dan saya sama sekali nggak mau lihat dia terlibat dalam rencana kita.
Apalagi dia membuat hancur rencana kita.
Jangan khawatir, Pak.
Kita yang ngurus masalah ini.
Pak Bayu nggak usah khawatir deh, Pak.
Kita pasti akan beresin semua masalah ini dengan benar, Pak.
Karena kita punya orang berpengaruh dalam masalah ini loh, Pak.
Dan dia ngasih kita batas waktu.
Cuma saya nggak tahu persis siapa yang dia perintahin ke Randi.
Jadi untuk sementara, kita semua harus bersabar dulu. Bapak, bapak, ibu, ibu, tolong dengerin saya dulu, tolong. Tolong sabar dulu ya.
Kita semua akan berusaha.
Pokoknya bagaimana caranya supaya kita bisa tetap mempertahankan.
Tanah atau daerah kita ini.
Tasya akan membantu kita semua.
Hidup Tasya, hidup Tasya, hidup Tasya. Tasya, Tasya.